Performa logistik Indonesia tahun 2023 dinilai kalah dari negara tetangga seperti Malaysia, Thailand, dan juga Singapura.
Hal ini disebabkan Logistics Performance Index atau LPI Indonesia pada tahun 2023 turun ke peringkat 63 dari peringkat 46 pada tahun 2018.
Seperti apa kondisi arus barang dan logistik Indonesia saat ini? Berikut informasinya untuk Anda.
Bank Dunia merilis Logistic Performance Index atau LPI Indonesia tahun 2020.
Peringkat kinerja logistik Indonesia dinilai Bank Dunia turun 17 peringkat dari posisi 48 pada 2018 menjadi 63 pada tahun 2020.
Skor LP Indonesia turun dari 3,15 menjadi 3,1.
LPI memiliki 6 indikator atau dimensi penilaian.
And quality, timelines, dan tracking and tracing.
Menurut pengamat logistik yang juga merupakan Chairman Supply Chain Indonesia atau SCI, Setiadi mengatakan,
Dari 6 dimensi LPI, dimensi infrastruktur dianggap naik sangat tipis atau bahkan stuck.
Salah satu pelaku logistik rantai pasok dingin atau cold chain asal Amerika Serikat.
Hive Indonesia mengaku saat pandemi memang terjadi tekanan pada proses ekspor impor di Indonesia dan dunia internasional.
Kelangkaan kontainer menjadi salah satu tantangan.
Dimensi customs atau kepabeanan. Nah, ini naik dari 2,7 menjadi 2,8.
Itu. Nah, kemudian infrastruktur ini naik sangat tipis dari 2,895 menjadi 2,9.
Nah, kebetulan kalau misalnya kita melihat untuk angka-angka yang dikeluarkan di LPI
2023 ini ternyata dikeluarkan hanya satu digit di belakang koma.
Jadi dengan demikian maka bisa dibilang infrastruktur kita itu naik tipis atau stagnan atau tetap 2,9.
Meskipun peringkat Indonesia turun dalam rilis LPI,
Salah satu penyedia jasa pergudangan ekspor impor PT Mega Manunggal Properti (MMP).
Memiliki luas gudang 539.000 mulai melakukan ekspansi bisnisnya.
Untuk melayani pemulihan perdagangan pasca pandemi.
Tahun 2023 dinilai menjadi tahun perbaikan kinerja perusahaannya.
Kalau saya sih melihatnya kita itu saat ini tuh lagi masa konsolidasi.
Lagi menuju bounce back, Pak.
Jadi artinya ekonomi sudah mulai recovery.
Belum pada titik normal.
Tapi di satu sisi kalau kemarin sempat ada masalah supply.
Sekarang masalah supply udah mulai solving.
Jadi kita optimis sih 2-3 tahun ke depan ini mungkin masa-masa bounce back.
Terutama mungkin masa-masa habis pemilu nanti sih Pak.
Di sisi lain, Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Truk Indonesia atau Aptrindo mengungkapkan
Dari tahun 2017 hingga saat ini belum terlihat masalah yang cukup berarti.
Di sektor transportasi, terutama angkutan logistik.
Secara hitung-hitungan dibandingkan dengan luar nggak ada masalah.
Tetapi bukan berarti di kita itu nggak masalah.
Problema kita juga banyak.
Kalau kita lihat transportasi kita di dalam negeri untuk transportasi barang ini.
Itu udah masalah itu kan ya.
Kemudian berkaitan dengan keselamatan.
Ini kan sekarang banyak accident-accident kan begitu ya.
Menurut Asosiasi Logistik Indonesia atau ALI,
Sektor logistik membutuhkan referensi data lain selain dari LPI.
Berdasarkan data ALI tahun 2020.
Terdapat peningkatan tren positif dan memprediksi pertumbuhan indeks logistik.
Mencapai 4 hingga 7.
sehingga tujuh sembilan persen
Terutama sejak awal 2023 kita melihat bahwa
Dan juga bukan 2023, mungkin akhir 2023.
Kita melihat ada tren yang semakin positif gitu, Mas Agung.
Jadi sehingga kalau kami misalnya dan beberapa komunitas termasuk Kadin.
Misalnya memprediksi 2023 ini kita akan tumbuh dibanding
2022 itu sekitar 4 sampai 7,9%.
Itu optimisme kita cukup beralasan gitu.
Makin membaik dan Berdasarkan data Badan Pusat Statistik atau BPS, sektor transportasi dan pergudangan tahun 2022 tumbuh sebesar 19,87%. Di triwulan 1 2023, tumbuh sebesar 15,93% dibandingkan periode sama tahun sebelumnya. Tim Liputan CNN Indonesia.